Bagaimana tanggapan tim kuasa hukum Novel Baswedan terkait penangkapan dua pelaku penyiraman air keras terhadap kliennya?
Sudah tersambung melalui sambungan telepon Saur Siagian.
Selamat pagi, Bang Saur.
Selamat pagi, Mbak Megi.
Ketika polisi mengumumkan telah mengamankan dua pelaku penyiraman air keras ke klien Anda,
Apa catatan Anda terkait perkembangan terakhir ini?
Pertama, kita apresiasi polisi telah menemukan tersangka, sudah menambahkan dua tersangka penyerang Novel Baswedan.
Nah, masalahnya kan sekarang mereka baru pada tahap seperti itu mengatakan polisi aktif.
Nah, dari awal memang kuasa hukum sudah menduga keterlambatan daripada polisi.
Yang mereka pakai, motor yang mereka pakai itu kan motor daripada kepolisian.
Nah, oleh karena itu saya kira.
Tim pencari gabungan pencari fakta yang dibentuk polisi dan juga Komnas HAM.
Merekomendasikan bahwa Novel itu diserang.
Karena menyangkut soal kasus-kasus yang ditangani.
Setidaknya ada 5 kasus yang disebut di sana.
Mengapa saudara Novel Baswedan ini kemudian diteror.
Mereka mengatakan harus diberikan pembelajaran.
Nggak dimatiin, tapi diberikan pembelajaran.
Nah, oleh karena itu.
Saya kira ini adalah entry point daripada kepolisian untuk mengungkap siapa aktornya.
Setidaknya kan klien saya Novel Baswedan.
Mengatakan kan diduga ada keterlibatan daripada jenderal.
Nah, oleh karena itu saya kira ini tantangan daripada kepolisian.
Untuk mengungkap siapa aktornya, apa motifnya.
Kita tidak mau lembaga kepolisian Republik Indonesia ini.
Digunakan oleh orang-orang yang bermotif jahat.
Dan menggunakan alatnya adalah kepolisian.
Gitu loh Mbak Mega.
Ya, Bang Saur tadi.
Anda menyebut ini adalah entry point.
Tapi apakah ini hanya gebrakan Kabareskrim yang baru?
Nah, kita hargai sebagai gebrakan.
Tetapi kalau dia kemudian hanya memberi lip service kepada presiden.
Itu malah akan sangat menciderai kepolisian.
Tapi kita nggak perlu sujon dulu.
Kan mereka kan sedang memeriksa katanya.
Si dua polisi aktif tersangka.
Ini. Nah, kita belum mendengarkan lagi.
Rilis berikutnya soal identitas si tersangka ini.
Kemudian motif kenapa menyerang.
Nah, satu hal yang kedua Mbak Mega.
Novel ini kan bukan pertama ini diserang.
Ini serangan fisik.
Sebelumnya kan dia diserang melalui cara-cara hukum.
Menetapkan dia tersangka dalam kasus sarang burung walet.
Berbagai bertubi-tubi serangan yang dihadapi oleh beliau gitu loh.
Ya, Bang Saur, tadi kalau Anda katakan Novel bisa jadi ada motif yang lebih besar lagi.
Karena ada 5 kasus yang ditangani oleh klien Anda.
Lalu Novel juga mengatakan tidak mengenal dua terduga pelaku penyiraman air keras.
Lalu sebenarnya kedua orang ini ada sangkut pautnya seperti apa?
Karena tadi kalau kita lihat secara frame berpikir lebih jauh.
Motif yang lebih besar lagi.
Nah, ini dia, kan polisi berjanji, Mas Yuda.
Kalau kita lihat kan dari temuan yang dibentuk Polri dengan Komnas HAM.
Kan jelas ada faktor mengapa dia diserang karena menyangkut kerja-kerja beliau.
Nah, oleh karena itu pertanyaan besarnya adalah.
Apakah polisi yang juga ditetapkan tersangka ini
Kemudian punya kepentingan.
Soal kerja-kerja daripada Novel Baswedan.
Nah, yang kita antisipasi tentu adalah demi baiknya polisi.
Jangan sampai ini ditetapkan sebagai apa namanya.
Tameng atau pasang badan untuk menutup apa namanya siapa aktor atau apa namanya.
Yang mengatur semua serangan ini, gitu loh Mas Yuda.
Ya, terakhir Bang Saur, ini tadi Anda katakan memang harus segera diungkap.
Aktor di balik peristiwa penyerangan ini.
Meskipun dua terduga pelaku penyiraman sudah ditangkap.
Lalu apa yang dilakukan oleh tim kuasa hukum dalam mengawal kasus ini?
Nah, tentu kan kami teruskan dari awal sesungguhnya meminta supaya tim gabungan pencari fakta dibentuk.
Tapi kan polisi terus meminta bahwa supaya bahwa mereka masih sanggup.
Tetapi kita ingatkan betul bahwa kepolisian, Presiden telah memerintahkan.
Artinya adalah kalau kasus ini tidak bisa diungkap, bukan saja wibawa kepolisian kemudian semakin terpuruk,
Tapi wibawa pemerintah, karena berkali-kali Presiden mengingatkan harus segera dituntaskan.
Jadi jangan sampai ini dirilis untuk menutupi, karena ada beberapa catatan Mas Yuda.
Ada beberapa serangan yang dihadapi oleh penyidik-penyidik.
Kemudian ditetapkan tersangkanya sampai detik ini.

Kita tidak mau karena indikasi ini sudah ada.
Tentu tidak, apa namanya, adalah tidak sehat kalau kemudian polisi kemudian malah nanti dituduh untuk menutup-nutupi kasus ini.
Atau mengungkap kasus ini sesungguhnya seperti apa gitu loh, Mas Yuda.
Ya, terima kasih Bang Saur, tim kuasa hukum Novel Baswedan sudah bergabung bersama kami pada pagi